Papa marah besar sama aku.
Detak jantungnya normal.
Berat bayinya 1 gram.
Panjangnya sekitar 1,5 cm.
Dan kepalanya juga sudah mulai terbentuk.
Jenis kelaminnya sudah bisa kelihatan, dok?
Belum, Pak. Nanti masuk usia kandungan 16 sampai 20 minggu.
Ibu, ini hasil USG-nya yang tadi.
Vitaminnya jangan lupa.
Iya dok, makasih ya.
Lo denger ya, Rick?
Jangan pernah kirim apa pun lagi ke gue.
Dan jangan pernah berpikir.
Yakin dalam kandungan gue ini.
Adalah anak gue sama Nino.
Handphone mama beberapa kali kena hack.
Nomor mama dipakai-pakai sama orang.
Jadi ya udah mama ganti sama nomor yang baru.
Apa kamu yang meminjam handphone mama?
Mama udah bohong.
Padahal benar Elsa guna.
Makan yuk, udah siap.
Kamu harus bohong sama aku.
Elsa sudah mengaku sama papa.
Kalau dia memakai handphone kamu.
Untuk masuk ke akunnya Roy.
Dia melakukan itu.
Karena dia ditelepon sama Roy.
Pada hari Roy terbunuh.
Dan papa yakin.
ketika roy terbunuh
ketika roy terbunuh
ketika roy terbunuh
Elsa memakai telepon kamu.
Tanpa sepengetahuan kamu.
ketika roy terbunuh
ketika roy terbunuh
papa juga terbunuh
Kita sudah janji.
Untuk gak ada lagi kebohongan dalam pernikahan kita.
Gak ada lagi.
Mama udah janji sama papa.

Dari mulut mama.
Kenapa bikin begini lagi?
Aku nggak tahu.
Aku harus percaya apa lagi?
Aku nggak tahu.
Kebohongan apa lagi yang kamu sembunyi dari Papa?
Aku nggak tahu.
Apa yang harus aku lakukan?
Papa marah besar sama aku.
Dari mana Ricky tahu gue ada kelas 6?
Buah bit itu juga.
Gimana caranya biar Ricky gak ganggu gue terus?
Ada bunganya Elsa. Kenapa dibuang ya? Tadi katanya mau dikasih air. Aneh.
Memang perempuan itu kalau hamil moodnya suka berubah-berubah.
Ya udah, gak apa-apa. Elsa, Elsa.
Rosa belum sampai. Kita tunggu aja ya, baru pesan menu.
Iya mah, kita tunggu aja sampai Tante Rosa datang ya.
Tapi tadi janjinya jam segini kan, Ma?
Indira Michi, always on time.
Baik, Tante. Tante apa kabar, sehat?
Hai Andin, finally ketemu kamu juga. Tante seneng banget kenalan sama kamu.
Iya Tante, akhirnya kita ketemu. Tante cantik banget ya.
Kamu lebih cantik.
You're more beautiful. Yaudah yuk, let's have a seat. Ya, silakan. Yuk, sini ya. Kalau udah sampai. Kamu apa, Nak? Kentang?
Kentang, nugget.
kau mau apa nak kentang